Rekapitulasi suara nasional segala macam itu wilayahnya KPU.
Kemudian di MK wilayahnya KPU ya tentu menyediakan argumen-argumentasi yang
Sebagaimana diketahui pada saat proses persidangan di MK.
Dan kemudian pasca putusan itu dibacakan, ada tenggat waktu 3 hari ya kami harus.
Lakukan penetapan pasangan calon presiden wakil presiden terpilih.
Mas, masih terkait untuk acara besok, apakah ada himbauan dari pihak KPU?
Ini untuk kubu yang ditetapkan sebagai pemenang untuk tidak membawa massa atau seperti apa?
Kalau himbauan khusus tidak, tapi sebagaimana kita ketahui ya, pada saat proses
Mulai dari pleno terbuka terkait dengan penetapan perolehan suara nasional.
Sampai kemudian persidangan-persidangan di MK dan kemarin pembacaan putusan.
Juga sebenarnya relatif situasi juga kita bisa lihat terkendali dengan baik.
Jadi saya kira kalau misalnya dari sisi himbauan tertentu.
Kami tidak punya niat untuk mengimbau apa pun ya, tapi yang jelas kita tahu betul.
Masyarakat secara luas, secara umum juga sudah mengetahui bagaimana proses ini dijalankan.
Aturan pada saat misalnya pendaftaran, kemudian juga debat kan ada aturan jumlah yang boleh masuk.
Aturan itu juga akan diberlakukan untuk besok? Untuk besok.
Enggak. Karena memang undangannya agak spesifik ya. Kalau misalnya.
Kan yang jelas tempatnya di aula KPU tentu dengan kapasitas yang memang sebagaimana diketahui selama ini.
Dan selama ini kan juga sejak awal pelaksanaan tahapan penyelenggaraan pemilu kan interaksi kami dengan partai politik peserta pemilu.
LO-LO-nya, termasuk juga dengan paslon dan tim paslon ya.
License officer dengan paslon juga mereka tahu betul itu situasinya.
Jadi kalaupun nanti misalnya ada masa pendukung segala macam ya.
Jadi Acara tank mulai jam 10 pagi sampai jam berapa, Mas? Durasi acara berapa lama? Kalau durasi waktunya itu tidak.
Terlalu apa namanya, tidak terlalu ketat.
Yang jelas ada prosedur-prosedur yang kami lakukan.
Yang jelas besok itu pembacaan penetapan itu pasti ada berita acara yang kami tangani bertujuh.
Di situ. Jam 10. Disiarkan melalui kanal YouTube KPU?
Ya pasti itu, kalau itu selalu live ya.
Yang lain melakukannya ya, itu kan biasanya juga begitu.
Karena ini juga momen-momen yang punya nilai ya.
Di situ, teman-teman. Ketiga paslon udah ada, Mas, konfirmasinya siapa datang tiga-tiganya atau?
Yang jelas kita kirim undangannya ke tiga paslon.
Soal apakah mereka beliau-beliau akan hadir secara langsung sendiri-sendiri itu nanti.
Sejauh ini kan semalam Prabowo mengatakan akan hadir bersama Gibran.
Yang jelas kita undang semua tim paslon, baik paslon 1, paslon 2, paslon 3, kita undang semua.
Tapi apakah itu diwajibkan untuk paslon 1 dan 3 untuk hadir atau gimana, Mas?
Apakah ada memberikan kesempatan untuk menyampaikan statement gitu, Mas, ketika nanti sudah ada penetapan dari masing-masing paslon?
Jelaskan kalau kami kebutuhannya di dalam ruang rapat pleno yang menetapkan calon terpilih kan, pasangan calon presiden wakil presiden terpilih.
Dan nanti setelah selesai acara, misalnya paslon terpilih, itu kemudian menyampaikan sesuatu ke media kan bisa dilakukan.
Untuk Ketiga pihak yang diundang 1, 2, 3, tentu KPU berharap mereka hadir semua. Di situ.
Oh ya, kan yang namanya undangan kan pasti kami punya itikat untuk mengharapkan mereka hadir di situ.